Wayan Mirna Salihin meninggal setelah meminum kopi yang mengandung zat sianida.
Apa sebenarnya sianida? Bagaimana pengaturan peredaran zat berbahaya ini di Indonesia?
Koresponden CNN Indonesia Rian Hasri memberikan informasinya untuk Anda.
Ini dia sianida. Kalau dilihat dari bentuknya sekilas memang tidak jauh berbeda dari garam dapur pada umumnya.
Dan aromanya memang khusus, khas sekali, yaitu seperti aroma kacang almond.
Namun untuk mengetahui seberbahaya apa sebenarnya sianida ini, kita telah bersama Pak Budiawan dari Fakultas MIPA Universitas Indonesia.
Pak Budiawan, kalau dilihat dari simbol ini memang sudah menunjukkan berbahaya ya.
Tetapi sebenarnya seberbahaya apa zat sianida ini bagi manusia?
Ya, kalau kita bicara dalam dosisnya, memang kita tahu sifat bahaya bahan kimia ini tergantung pada dosis ataupun kadar dalam hal ini ya.
Jadi kalau kita ketahui bahwa.
Peneliti-peneliti sudah membuktikan dan juga banyak informasi yang kita dapatkan ya.
Range antara 50 mg sampai 200 mg itu range yang memungkinkan orang akan mengalami fatal akibatnya, yaitu kematian.
Kenapa demikian? Ya karena sifat racun bahaya bahan kimia ini bisa menghambat fungsi organ tubuh kita.
Untuk mendapatkannya susah pasti.
Ya pasti dengan.
Tapi kenapa tiba-tiba bisa zat ini beredar di pasaran?
Nah, kalau di aturan laboratorium tentunya sesuai dengan prosedur.
Kebutuhan itu. Tapi kalau dimasakan kan kita tidak tahu.
Mereka punya alasan-alasan, tapi yang jelas sepengetahuan saya mereka menggunakan misalnya ada kopi KTP dan sebagainya.
Tapi kalau di luar negeri pengalaman saya, bahkan kita harus ada kopi paspor dan kemudian ada form isian ya.
Yang harus dibuat sehingga declare-nya itu jelas bahwa penggunaan dan pemanfaatannya ini diminimalkan untuk disalahgunakan.
Pengawasan zat kimia berbahaya di Indonesia memang membutuhkan perhatian lebih.
Sianida sejatinya banyak terdapat di alam, antara lain pada umbi-umbian.
Namun dalam konsentrasi kecil, sianida tidak membahayakan.
Selain itu, negara juga telah mengatur perdagangan sianida melalui Undang-Undang Nomor 40 Kementerian Perdagangan.
Yang mengatur izin pengadaan bahan kimia berbahaya termasuk sianida.
Rian Hasri, Jakarta.